Pemberangkatan umroh sempat diberhentikan untuk melakukan evaluasi, namun belakangan Menteri Agama meluruskan bahwa tidak pernah ada penghentian pemberangkatan umroh.
Untuk mendapatkan kejelasan terkait hal tersebut, saya sudah terhubung langsung dengan Hilman Latief, Dirjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Hilman.
Pak Hilman, bagaimana kemudian penjelasan dari Kementerian Agama?
Sebelumnya sempat beredar informasi penghentian pemberangkatan umroh untuk evaluasi, tapi kemudian ada statement dari Menteri Agama.
Ya, memang sampai tanggal 15 ya, kita itu tidak banyak menerima tamu lagi ya yang masuk ke dalam asrama haji.
Dalam pengertian kita juga saat itu sudah memutuskan mulai tanggal 15 kita hentikan untuk melakukan evaluasi. Gitu.
Dan kita sudah langsung evaluasi maraton.
Dan bahkan saat ini juga kami masih evaluasi dengan para penyelenggara perjalanan ibadah umroh atau travel agent.
Poinnya adalah dari pelaksanaan yang kemarin kita ingin melihat sebetulnya apa dampak yang telah kita capai dengan One Gate Policy ini atau kita kenal dengan UGP ya.
Yang pertama adalah banyak apresiasi positif dari pihak dalam maupun luar negeri, pemerintah kita, pemerintah Saudi terhadap upaya yang kita lakukan.
Karena itu juga untuk menunjukkan bahwa kita melakukan sesuatu itu dengan siap-siap, gitu ya, dengan persiapan yang penuh.
Dan asrama haji itu sudah menjadi tempat di mana kita melakukan proses untuk standarisasi treatment yang diberikan pada calon jamaah umroh.
Nah, yang kedua, alhamdulillah juga ya, jamaah yang kita berangkat ke sana dites dengan standar dan tiba di sana juga alhamdulillah sampai saat ini tidak ada berita bahwa mereka itu.
Positif, artinya treatment yang kita lakukan standar.
Itu nilai-nilai positif yang kita harapkan bisa terus kita jaga.
Juga tidak ada hambatan-hambatan yang sifatnya non teknis lainnya, khususnya terkait dengan dokumen dan lain-lain, alhamdulillah lancar.
Nah, memang saat ini yang sudah berangkat dari batch 1, batch 2, batch 3, dan batch 4 itu kan belum pada kembali ke Indonesia.
Yang sudah kembali itu adalah yang medevac.
Dan dari situlah.
Kita ingin memetakan apakah kita lanjutkan lagi atau ada kita munculkan kebijakan yang lain.
Nampaknya dari seluruh kementerian yang berdiskusi dengan kami.
Masukan masukan yang kami terima dari otoritas bandara, tim Satgas, dan seterusnya.
Ya, memang kita lanjutkan.
Dan Pak Menteri sudah memerintahkan kami bahwa OGP tetap kita jalankan dalam rangka.
Mengatur flow jamaah haji agar lebih, sorry, jamaah umroh agar lebih tertata ketika berangkatnya.
Kenapa? Karena di sini kita juga berhadapan dengan isu kepulangan dan ketersediaan kamar karantina.
Pak Hilman, sekali lagi pencerahan kepada masyarakat yang kemarin sempat bingung begitu.
Beredar kabar berhenti evaluasi, tapi kemudian sekarang tetap bisa berlanjut dengan one gate policy.
Bagaimana mekanismenya bagi masyarakat yang berada di luar Pulau Jawa?
Ya, karena kan penerbangan saat ini belum tersedia di luar Jakarta gitu ya.
Penerbangan internasional itu masih terbatas di Jakarta.
Jadi otomatis mereka harus tiba ke Jakarta.
Nah, dalam proses itulah, apalagi saat ini transmisi juga sudah bersifat lokal.
Kita ingin ya agar semuanya mendapatkan treatment standar.
Dan kita menyediakan asrama haji sebagai tempat transit dari jamaah umroh ini.
Sehingga nanti PPIU ya bisa mengatur ya, perjalanan jamaah mereka untuk bisa melalui asrama haji.
Yang kedua, sebetulnya dengan situasi saat ini kita juga mendorong PPIU.
Dan tentu saja kita semua, memang kegairahan untuk umroh itu bagus ya.
Tetapi di sisi yang lain kita harus menjaga jumlahnya, Mbak.
Ya, pada saat memberangkatkan, pada saat pulang, dan pada saat karantina.
Nah, kita juga sedang cek ya.
Di Saudi itu jumlah kamarnya di Madinah ada berapa yang sudah buka.
Di Indonesia juga untuk karantina jumlah kamarnya berapa.
Sehingga nanti jangan sampai ini mengakibatkan masalah lain ketika kita belum clear mengenai jumlah.
Nah, ini juga yang ingin kita atur dengan periode 2 ini.
Jadi Mas.
Masyarakat dari luar kota ya pastinya akan ke Jakarta untuk saat ini.
Oke, kita tahu ada himbauan dari pemerintah karena diprediksi puncak Omikron akan terjadi pada Februari dan Maret.
Bagaimana langkah dari Kementerian Agama mengantisipasi hal ini?
Ya, kita saat ini kan tidak bisa, sebagaimana ditekankan Pak Menteri, kita tidak bisa melarang ya orang yang akan berangkat ke luar negeri termasuk untuk umroh.
Ketika mereka beli tiket, dapat visa, dapat hotel, karantina, dan seterusnya.
Ya, kita hanya mampu atau dapat melakukan kontrol saja.
Kendali. Keterlibatan kita hanya di situ saja.
Nah, meskipun ya pesan umumnya karena situasi seperti ini ya kalau mau ditahan itu lebih baik.
Tetapi kalau tetap harus berangkat, ini ada regulasi, ada aturan bersama, ada komitmen bersama.
Ingat bahwa tujuan kita bukan hanya umroh ini.
Kita ingin juga Indonesia mendapatkan kuota haji.
Nah, ini yang sedang kita sampaikan terus kepada masyarakat bahwa ini semuanya dalam skenario yang besar.
Bukan hanya mengatur umroh, tetapi sebagai persiapan bagi kita untuk memasuki musim haji.
Oke, baik. Artinya dari pemerintah Arab Saudi sejauh ini masih lampu hijau begitu ya, Pak?
Ya, justru dari pemerintah Saudi masih lampu hijau, meskipun di sana kita tahu ya di berbagai media hariannya 5 ribuan gitu ya.
Tetapi mereka masih open.
Masih memberikan visa.
Nah, kita dari pemerintah, termasuk Kementerian Agama kan tetap koordinasi dari sana.
Ya, mungkin juga kawan-kawan kita juga sudah kita minta untuk berkoordinasi.
Betulkah jamaah kita akan terlayani kalau kita memberangkatkan dengan baik?
Ada berapa sih hotelnya gitu ya, yang available gitu ya.
Yang bisa karantina, hotel karantina dan hotel biasa apakah sama atau tidak.
Nah, itu kan terus kita evaluasi. Ya.
Jangan sampai ya, kita ngirimkan terus jamaah di sananya berat gitu untuk mengakomodasi jamaah kita.
Karena hampir semuanya harus melalui proses karantina selama 5 hari di Saudi sana.
Sebelum mereka melaksanakan ibadah.
Nah, jadi Saudi masih open.
Kita hanya memitigasi seluruh proses itu agar tidak berdampak buruk.
Dalam pengertian dalam konteks isu COVID-19.
Khususnya varian Omikron ini.
Terakhir, Pak Hilman, apa himbauan bagi masyarakat yang mungkin berencana akan melakukan umroh dalam waktu dekat ini?
Ya, kami dari Kementerian Agama tentu saja mengapresiasi seluruh niat teman-teman untuk melaksanakan ibadah umroh. Ya.
Ibadah sunnah ini.
Ya kalau bisa mengatur waktu atau mengambil keputusan untuk melihat situasi yang lebih aman.
Itu lebih baik.
Tetapi andaikan ya semua proses prosedur sudah Anda tempuh.
Dan kemudian dengan biro perjalanan itu juga sudah diatur sedemikian rupa.
Ya, ingatlah bahwa pemerintah juga punya kebijakan yaitu one gate policy dalam rangka menjaga keamanan seluruh jamaah umroh.
Jadi silakan saja dan tolong tunjukkan kepada dunia, khususnya pemerintah Saudi Arabia dan masyarakat sana.
Bahwa masyarakat Indonesia adalah masyarakat yang juga bisa disiplin dalam segala hal ya.
Terutama ketika di negeri orang.
Mudah-mudahan mereka kembali ke sini dengan sehat.
Dan tentu saja aman bisa sampai ke rumah tanpa melalui proses karantina yang terlalu lama.
Baik, terima kasih Pak Hilman Latif, Dirjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama.
Kita harapkan mitigasi yang dilakukan memang maksimal, tapi sekali lagi tingkat kewaspadaan masyarakat yang akan melaksanakan ibadah umroh juga harus maksimal.
Terima kasih sekali lagi. Selamat malam. Assalamualaikum.